Putra-putri pilihan dari 38 provinsi di Indonesia yang tergabung dalam Paskibraka 2022.
Mempunyai tugas utama menjadi pasukan pengibar bendera di Hari Kemerdekaan Indonesia ke-78 di Istana Merdeka.
Tidak hanya memiliki wawasan luas dan memiliki fisik serta mental kuat.
Calon paskibraka juga ada yang tercatat sebagai atlet berprestasi di dunia olahraga.
Paskibraka 2023 Putri Perwakilan Sumatera Selatan ini adalah siswi SMA Negeri 4 Lubuk Linggau.
Sejak 2020, perempuan kelahiran 10 November 2007 ini tinggal dan berlatih di Asrama Persatuan Bola Voli atau PBV Caroline, Lubuk Linggau.
Saat ini Kayla tercatat sebagai atlet voli dalam klub tersebut.
Selama menggeluti olahraga voli,
Kayla turun dalam berbagai kejuaraan.
Di antaranya, kejuaraan nasional junior U19 di Bogor.
Dan Kejurnas Livoli Divisi 1 di Bali.
Disiplin dan mandiri menjadi prinsip yang teguh ia pegang sejak lama.
Aku atlet voli, tinggalnya di asrama Caroline. Nah, apa?
Jadi kami tuh, jadi aku terbiasa.
Di sini nggak kaget.
Soalnya aku kan asrama.
Bangunnya tuh pagi jam 4 juga.
Aku kan anak bungsu, jadi itu terbiasa sama orang tua.
Terus kan dimanja-manja, nggak mau pisah sama orang tua.
Aku tuh nangis terus di asrama, mau pulang terus.
Tapi pas lama-lama tuh karena asrama aku kan juga dari berbagai kabupaten kota kan.
Jadi tuh seneng.
Keila mengaku menjadi seorang paskibraka tingkat nasional adalah sebuah kebanggaan.
Namun untuk mencapainya,
Tidak semudah membalikan telapak tangan.
Ia harus menjalani serangkaian tes dan seleksi.
Pertama tuh dari sekolah.
Sekolah tuh ada kedatangan kayak ini apa kes bangpel lah.
Kan aku bukan anak paskib dulu tuh.
Tapi karena aku tinggi.
Jadi disuruh ikutan untuk daftar juga.
Terus ditanya-tanyain.
Terus nanti habis itu dari pengumuman sekolah itu dikasih.
Tahu untuk lanjut ke kota.
Setelah lanjut ke kota, alhamdulillah juga terpilih lanjut ke provinsi.
Sudah lanjut ke provinsi setelah mengikuti berbagai seleksi kesehatan, psikolog, TWK, TIU, kesemaptaan.
Sama PBB sama pribadian.
Alhamdulillah juga lulus nasional.
Calon paskibraka lainnya yang menekuni dunia olahraga adalah Sabda Sadewa Baadilah.
Siswa SMA Negeri 1 Pontianak ini adalah Paskibraka 2023 tingkat pusat perwakilan Kalimantan Barat.
Sejak usia 6 tahun, Sabda mulai menekuni aktif dalam olahraga taekwondo.
Pemegang sabuk hitam dan satu ini juga telah menorehkan segudang prestasi dalam berbagai kejuaraan.
Kejuaraan yang paling besar yang saya ikuti itu pada saat saya mengikuti Popda Provinsi Kalimantan Barat.
Nah, itu saya mendapatkan juara satu.
Terus yang kedua itu pada saat saya tanding di event Super Champ Cup.
Nah, itu tuh banyak sekali dari negara-negara luar juga datang Indonesia bertanding.
Prestasi yang pertama itu yang paling besar aja ya.
Pertama itu ya Popda, Popda Provinsi, Popda Provinsi tahun.

Popda Kota 2023 kemarin.
Sama Super Champ Cup itu yang paling besar.
Dalam proses seleksi Paskibraka tingkat pusat.
Sabda berhasil menyisihkan ratusan kandidat pelajar tingkat SMA di provinsinya.
Dengan disiplin dan gigih berlatih, ia menjalani diklat dengan penuh semangat.
Itu gara-gara saya yang pas saya itu kan pada saat masih di kelas.
Tiba-tiba ada senior saya datang buat ngerekrut saya menjadi paskibraka sekolah.
Nah, setelah itu saya diminta untuk mengikuti seleksi sekolah untuk mewakili sekolah di tingkat kabupaten kota.
Nah, terus saya terpilih kan menjadi utusan Kota Pontianak buat mewakili utusan Kota Pontianak buat tes Provinsi Kalimantan Barat.
Nah, setelah itu saya alhamdulillah terpilih menjadi utusan Kalimantan Barat untuk ke tingkat.

Menjadi putra-putri pilihan yang tergabung dalam Paskibraka adalah sebuah prestasi yang membanggakan.
Karena Paskibraka bukan semata mengibarkan bendera merah putih.
Semuanya terlahir dari tekad dan semangat demi memberikan yang terbaik di hari ulang tahun Republik Indonesia.